Program rumah DP 0 rupiah yang pernah digagas oleh Pemprov DKI Jakarta kini terganjal kasus korupsi.
Komisi Pemberantasan Korupsi saat ini masih mengadakan penyidikan dugaan korupsi terkait dengan pembelian lahan untuk pengadaan proyek rumah DP 0 rupiah.
Salah satunya yang berada di kelurahan atau di kawasan Munjul, Kelurahan Pondok Rangon, Kecamatan Cipayung, Jakarta Timur, seluas 41.921 meter persegi ini tepat di mana saya berada saat ini.
Terlihat memang saat ini di lokasi ini atau di lahan ini belum ada bangunan yang berdiri atau dibangun sama sekali, masih ditanami atau ditumbuhi pohon-pohon.
Kemudian juga ya terlihat kurang terawat seperti itu.
Tetapi sepertinya memang di sini ada salah seorang warga yang ditugaskan.
Oleh pemilik lahan untuk berjaga ataupun juga merawat dan membersihkan lahan yang ada di kawasan Munjul ini.
Saya akan coba ngobrol-ngobrol dengan salah satu penjaganya, yaitu Pak Herman yang saat ini mungkin lagi nyapu ya.
Nah, Bapak kan sempat cerita bahwa banyak banget orang-orang yang datang ke sini terkait dengan kepengurusan tanah.
Kemudian juga belakangan terkait masalah korupsi begitu Pak.
Nah, bagaimana Bapak menghadapi banyak orang yang sering datang ke sini?
Ya ngadepin ya secara baik-baik.
Aja saya ngomongnya, kalau memang saya nggak tahu.
Awal-awalnya tahu-tahu udah ramai aja gitu.
Karena buat perumahan non persen itu.
Saya nggak tahu awal-awalnya kan.
Gitu aja sama.
Cuma ngurus, ya akhirnya rame.
Media dari mana udah datang.
Nah, dari pihak pemilik sendiri sudah pasang pelang begitu, Pak, atau bagaimana, boleh cerita?
Waktu itu belum pasang pelang.
Orang pemiliknya gitu loh.
Jadi orang-orang itu jadi nguber terus pengembang-pengembang tanah itu.
Oh, ini tanah ini katanya mau dijual, tanah Karolos.
Kalau saya sih jelasin aja apa adanya ya.
Kata saya, kalau memang Bapak ingin tanah ini, silakan ke kantornya.
Ke Salemba dua.
Kalau sekarang gimana? Udah ada pelangnya, Pak?
Ada pelangnya sekarang.
Udah dipasang, masih milik Yayasan Carolus.
Bacanya singkatan gitu loh.
Yang pasti Bapak di sini tugasnya udah merawat dan menjaga lahan.
Ya itu aja udah.
Pak Herman sudah menceritakan bagaimana kondisi yang ada di lahan yang akan atau sempat akan dijadikan proyek DP Rumah Nol Rupiah.
Oleh Pemprov DKI Jakarta pada tahun 2019 sudah dilakukan pengukuran.
Tetapi karena ada dugaan atau diendusnya dugaan kasus korupsi oleh KPK sehingga pengadaan lahan DP 0 rupiah ini dibatalkan seperti itu.
Dan hari ini, Selasa 21 September 2021.
Rencananya Gubernur DKI Jakarta dan Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi akan dipanggil oleh KPK.
Sebagai saksi untuk Yori C. Pinontoan selaku mantan Direktur Utama Perumda Saranajaya.
Di mana kasus pengadaan lahan atau pembelian lahan untuk DP rumah 0 rupiah ini telah merugikan negara sebesar 152,5 miliar rupiah.
Arman Helmi, Baramaestro, Jakarta.